Juga nggak ada gunanya kan, Pak?
Bagus, memang sebaiknya gitu sih.
Papa duluan.
Tenang, Elsa, tenang.
Gak ada yang tahu lo ketemu sama Ricky kemarin.
Gue pengen nanya sama lo, Al.
Andin udah ngeliat hasil tes DNA Reina di laptop itu.
Dia tahu soal Reina.
Lo gak usah banyak.
Lu fokus sama kesehatan lu ya.
Nanti kalau udah pulih.
Ke Andin, ke Tante Rosa semuanya.
aku pengen via
soalnya median apa orangnya
Gak ada satu orang pun yang bisa ngelawan takdir.
Seperti yang tadi gue bilang.
Lo sembuh, lo jelasin semuanya.
Kesehatan jauh lebih penting dari apa pun itu.
Tadi di kafe, Papa dengar ada dua pelanggan ngobrol.
Agak keras jadi ya papa jadi dengar.
Dan rumahnya kebakar.
Kamu tahu apa apa soal itu?
Aku malah nggak tahu sama sekali.
Kamu udah lama gak kontak sama Ricky?
Gak ada aku kontekan sama dia.
Lagian juga gak ada gunanya kan, Pak?
Bagus, memang sebaiknya gitu sih.
Papa duluan.
Tenang, Elsa, tenang.
Gak ada yang tahu lo ketemu sama Ricky kemarin.
Dan Ricky meninggal bukan salah.
Lo.
tenang ya yasa tenang
tenang ya yasa tenang
Rena.
Mau minum dulu nggak?
Mau.
Enggak, makasih, Din.
Din, kalau begitu gue sama Michelle langsung balik aja ya.
Loh enggak, kita kan baru sampai.

Gue ngerti, cuman masalahnya kan Al masih lemah.
Biar banyak waktu buat istirahat aja. Ya, kita pulang.
Iya juga sih ya.
Kalau jenguk orang sakit itu kan nggak boleh lama.

Kasian pasiennya kalau kelamaan.
Ya.
Maaf jenguknya cuma sebentar.
Makasih ya Angga, Michi udah datang ke sini.
Udah bawain aku makanan juga.
cepet sembuh ya al
Mereka cocok banget ya, Mas.
Iya, aku makan. Oh ya, Mas.
Mungkin.
8 aku harus sudah jalan dari sini.
Nanti Pak Randy juga yang jemput.
Aku telepon mama ya, biar kamu dijagain sama mama.
Sebenarnya aku itu grogi banget sih, Mas.
Karena ini pertama kalinya aku meeting.
Kamu doain aku ya. Semoga aku bisa.
Sumber kekuatan buat aku.
Kok merendah gitu sih?
Asalkan kamu tahu, waktu kemarin aku.
Launching produk terbaru dari Maharatu.
Aku takut banget.
Dan aku sangat grogi, Mas.
Apalagi di sana juga ada yang ngomongin aku.
Ya walaupun sebenarnya mereka benar apa yang mereka omongin.
Karena aku mantan cleaning service.
Mantan narapidana.
Ketika aku maju ke atas panggung.
Aku ngerasa ada kamu, Mas, di situ.
Kamu semangatin aku.
Kamu bilang kalau aku bisa.
Dan aku buktiin kalau aku bisa.
Dan aku melakukan presentasi itu dengan sangat baik.
Jadi percaya ya, Mas.
Walaupun kamu di sini dengan kondisi seperti ini.
Tapi kamu itu kekuatan buat aku, Mas.
Saya berharap bisa secepatnya sembuh, Nin.
Agar saya bisa jelaskan semuanya sama kamu.
Terutama soal Reina.
Aku telepon mama dulu ya.

Jam 8 aku harus pergi dari sini.
Baju juga udah disiapin sama Kiki.
Nanti diantar sama Randy.
Mama boleh ke sini nggak?
Besok pagi mama akan bantu kamu jagain Al.
Jam 8 Oma udah sampai rumah sakit ya.
Terima kasih banyak ya, Ma.
Maaf kalau misalkan aku ngerepotin.
Alhamdulillah sudah mulai membaik, tapi ya masih lemah.
Syukurlah. Yaudah kamu jagain Al sampai besok pagi mama datang ya.
Ya, Rena gimana? Udah tidur?
Sepertinya sudah tidur. Dia tidur di kamar kalian sama Mirna.
Ya. Cuman ya mau gimana lagi. Ya udahlah, nggak apa-apa.
Tapi mah besok aku minta mama jangan bawa Rena dulu ya.
Aku gak mau nanti kondisi Mas Al tiba-tiba jadi sakit lagi.
Nanti aja kalau kondisi Mas Al sudah mulai membaik lagi, baru ajak Rena ke sini.
Jadi kan bisa ngobrol lebih lama.
Iya sih, oke, Mama ngerti. Yaudah, besok Mama akan datang ke sana sendiri ya.
Ya udah, terima kasih banyak ya, Ma. Assalamualaikum.